Ngapain kamu pegang-pegang cincin tunangan aku?
Eh, lo kalau dilihat orang, lo cuma berdiri kayak gini.
Ketahuan lu bohongnya lu.
Seharusnya lo pakai kursi roda dong.
Gak usah bohong.
Dan satu lagi.
Gak usah sok peduli.
Lo lihat dong keluar, nggak mungkin juga ada yang mergokin gue.
Mau jadi anak durhaka kamu berani sama mama?
Mama aja udah buang aku dari kehidupan mama, Ma.
Sekarang aku minta Mama keluar dari kamar aku, Ma.
Aku gak peduli mau mama ngizinin aku atau mama gak ngizinin aku.
Untuk tunangan aku udah gak akan peduli, Ma.
Papa sekarang keluar.
Citra, lebih baik kamu pergi dari sini.
Kamu sendiri yang bikin Clara jadi kayak gini.
Lebih baik sekarang kamu tinggalin aja dia.
Mama cuma berharap kamu gak akan menyesal sama keputusan kamu ya.
Mama sudah ingetin kamu.
terima kasih buy
Yaudah, sekarang aku mau balikin cincin ini ke depan.
Tolong aku, Mona. Aku nggak mau tunangan sama Clara.
Aku mau tunangan sama kamu.
Ya Allah, tolong bantu aku untuk merelakan dia.
Tante, Tante kenapa?
Clara udah bener-bener durhaka.
Dia berani ngusir tante.
Clara ngusir tante?
Dia marah karena tante melarang dia tunangan sama Raja.
Mona, tante itu tahu Raja itu gak pernah benar-benar mencintai Clara.
Bahkan sebelum Putri ada, Tante cuma pengen lihat Clara itu bahagia.
Tante, udah tenang. Mungkin suatu saat Clara bisa mengerti perasaan Tante.
Anak tante.
Kamu baik, kamu nurut.
Kamu cantik, berpendidikan, berkelas, anggun.
Kamu memang ideal untuk dijadikan anak perempuan.
Idaman semua ibu-ibu.
Kamu keberatan gak kalau tante anggap kamu kayak anak sendiri?
Boleh ya, Mona?
Tante pengen punya anak kayak kamu.
Boleh, Tante.
timku sedikit mengakui kita
Aku
Udah.
Tapi tante jangan pergi ya.
Tante harus tetap menghadiri pertunangannya Clara.
Udah Tante, tenang aja.
Mona akan selalu di samping tante.
Kalau misalkan Clara udah tahu.
Pasti dia bakal ngerti kok.
Clara pasti seneng banget.
Kalau ada di dekat kamu, tante ngerasa.
Adem aja bawaannya.
Tante itu ngerasa kayak.
Deket banget sama kamu.
Gak tahu kenapa.
Padahal kamu kan Mona Halim.
Ini aku anak mama.
Aku putri.
Ngapain kamu pegang-pegang cincin tunangan aku?
Eh, lo kalau dilihat orang, lo cuma berdiri kayak gini.
Ketahuan lu bohongnya lu.
Seharusnya lo pakai kursi roda dong.
Gak usah bohong.
Dan satu lagi, gak usah sok peduli.
Lo lihat dong keluar.
Gak mungkin juga ada yang mergokin gue.
Kalau mau ngomongin soal peduli,
Gue emang gak peduli sama sekali sama lo, ya.
Ini tadi gue balikin cincin lo, lo harus tahu.
Cincin lo tadi, ya, itu dipakai Mona.
Cincin lo dipakai Mona, itu udah masuk di tangan dia.
Dan sempat nggak bisa lepas.
Kurang ajar banget Mona.
Wah, bisa nggak tunangan lo sama Raja.
Gue bakalan tetap tunangan sama Raja.
Mau itu Putri kek, mau itu Mona.
Gue bakalan tetap tunangan.